Seekor macan akar ditemukan masuk rumah warga di Desa Merangin, Siak Riau, Selasa siang kemarin.
Diketahui macan akar ini menyelinap ke dapur rumah warga.
Diduga sang macan ingin mencari makan karena kelaparan.
Diketahui satwa yang juga biasa disebut kucing hutan ini cenderung menunjukkan sifat liar saat didekati warga.
Warga yang ketakutan meminta tim penyelamat satwa Balai Besar Konservasi Sumber Daya Alam atau BBKSDA Riau untuk melakukan evakuasi.
Sementara itu, dalam waktu bersamaan tim penyelamat satwa Balai KSDA Riau bersama organisasi pecinta satwa Our Nature Indonesia.
Juga melakukan pelepas liaran macan akar di kawasan konservasi di Duri, Mandau, Bengkalis.
Kasus macan akar masuk rumah warga untuk mencari makan merupakan dampak dari
Semakin menyempitnya kawasan hutan sebagai habitat satwa liar.
Kami Balai Besar KSDA Riau langsung menurunkan tim untuk melakukan evakuasi dan untuk melakukan kegiatan pelepasliaran.
Karena berdasarkan hasil observasi bahwa dua macan akar yang berada di rumah warga dan satu di rumah makan itu masih mempunyai sifat alam liar yang sangat bagus.
Masyarakat diimbau agar tidak menangkap atau memelihara.
Macan akar karena termasuk satwa dilindungi oleh undang-undang.
Rian Novitra, Pekanbaru, Riau.